Sejak di Bandara Samsudinur Banjarbaru, antusias warga menyambut kedatangan Gubernur Jawa Tengah cukup tinggi.
Wah, lumayan sih, lumayan capek sih.
Kalau misalnya basket, belum sih.
Setelah mengalami beberapa kali winter gitu ya.